Ya, dalam pertemuan petinggi KIB Rabu malam muncul kode-kode politik.
Di antaranya Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto mengungkapkan.
Akan ada partai politik yang bakal bergabung ke Koalisi Indonesia Bersatu dengan warna tertentu.
Namun untuk kandidat nama capres yang diusung, KIB tetap pada komitmennya.
Yakni memprioritaskan kader partai internal.
Lalu seperti apa sebenarnya lika-liku Koalisi Indonesia Bersatu ini?
Kita akan membahasnya bersama Wakil Ketua Umum P3 Amir Uskara.
Dan juga Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Adi Prayitno.
Selamat malam Pak Amin, selamat malam Mas Adi.
Mas. Selamat malam, Mas.
Malam, Mas Taufik.
Selamat malam, Bang Amir.
Baik, kita akan.
Saya akan langsung ke Pak Amir.
Pak Amir, ada apa di Menteng? Ini merapatkan barisan, nonton bareng Piala Dunia.
Atau bahas fenomena rambut putih? Ada apa sebenarnya?
Sebenarnya sih kalau komunikasi politik yang kita bangun di KIB ini hampir setiap saat ya.
Cuma kemarin semalam itu memang kita fokus pada diskusi diskusi terkait dengan.
Perkembangan perkembangan yang ada, dinamika politik yang ada di eksternal.
Dan itu menjadi referensi diskusi kita untuk proses-proses yang akan kita lakukan selanjutnya di KIB.
Yang pasti kalau seperti yang disampaikan tadi malam oleh para ketua umum bahwa.
Kita semakin mengerucut.
Yang namanya sebuah koalisi tentu target kita adalah bagaimana memenangkan kontestasi.
Sehingga kriteria-kriteria yang kita siapkan untuk menjadi calon presiden maupun wakil presiden dari KIB tentu.
Akan diselesaikan dengan kita akan berhadapan dengan siapa.
Karena prinsipnya kita mau menang.
Tentu ini yang saya mengatakan bahwa secara rasional kita di KIB tetap inklusif, kita terbuka.
Tapi tentu yang disampaikan semalam Pak.
Ya, kita memprioritaskan para ketua umum kita.
Mulai dari Pak Erlangga, kemudian Pak Zul atau Pak Mardiono.
Tapi kita tetap akan terbuka dengan figur-figur lain yang mungkin sudah beredar saat ini.
Tentu disesuaikan dengan partai partai pengusung yang lain.
Mereka akan mengusung siapa, itu juga akan menjadi pertimbangan buat kita untuk menentukan siapa yang kita usung.
saya kira gitu mas taudi
tapi apakah ini ada hubungannya pertemuan kemarin dengan hasil dari sejumlah lembaga suruh
dengan hasil dari sejumlah lembaga suruh
Dengan hasil dari sejumlah
lembaga survei yang muncul beberapa hari yang lalu.
Yang mencatat kalau partai partai koalisi lain.
Itu namanya elektabilitasnya sudah mulai naik.
Sementara partai-partai dari koalisi Indonesia Bersatu itu mulai tersingkir bahkan keluar dari lima besar.
Apakah ini ada hubungannya untuk merapatkan barisan?
Itu salah satu pertimbangan kita.
Tapi yang pasti bahwa apa yang terjadi atau dinamika yang ada saat ini.
Juga kita menjadikan bahan diskusi semalam.
Dan yang pasti kita akan fokus kira-kira kapan titiknya kita akan menentukan siapa yang akan kita usung.
Diskusi-diskusi ini terus berlanjut.
Dan komunikasi politik yang kita bangun bukan karena semalam aja, tapi hampir setiap saat.
Jadi untuk menentukan apakah nanti ini ada hubungannya dengan hasil survei yang ada.
Yang kita mau lihat bahwa sampai saat ini kan sebenarnya baru KIB yang siap untuk mengusung.
Kalaupun ada Gerindra dan PKB, kita juga belum tahu apakah itu juga sama solidnya dengan kita.
PDI juga kita tidak tahu apakah akan mengusung sendiri atau masih berkoalisi.
Yang pasti dengan posisi KIB yang ada saat ini adalah posisi yang paling siap untuk mengusung capres.
Nah, persoalan internal masing-masing untuk elektabilitas partai tentu itu akan menjadi tanggung jawab dari masing-masing partai.
Gitu Mas Taufik. Ya.
Siap mengusung tapi kan belum mendeklarasikan.
Sementara yang lain sudah bersuara.
Sudah mulai.
Suaranya muncul di mana-mana.
Dan kita juga masyarakat juga sudah bisa menerka-nerka siapa, bahkan sudah tahu siapa capres yang diusung.
Nah, kalau dari Mas Adi sendiri melihatnya seperti apa ini?
KIB ini terlihat adem ayem, tenang gitu.
Tapi apakah ada geliat sebenarnya karena masing-masing berkomitmen bahwa kader untuk calon presiden itu tetap dari internal?
Anda melihatnya apakah memang ini benar solid, tetap adem ayem?
Atau justru stagnan dan saya tidak tahu apakah terancam bubar jalan. Tanggapan Anda, Mas Adi.
Pertama, kalau bicara tentang konfigurasi koalisi menuju 2024.
Kan modelnya ada dua.
Pertama adalah model koalisi yang seperti dilakukan oleh teman teman Nasdem ya.
Deklarasi capres dulu.
Baru kemudian bicara kira kira apakah akan ada partai politik lain yang kemudian bersedia untuk bergabung.
Sebut saja misalnya PKS dan Partai Demokrat yang sampai saat ini masih belum kelihatan imat politiknya.
Apakah akan merapat atau tidak.
Model yang kedua adalah model seperti yang dilakukan oleh KIB.
Koalisi Indonesia Bersatu, mas.
Jadi belum ditentukan secara definitif kira kira siapa capres yang akan diusung.
Tapi partainya sudah menyatakan solid dan berkomitmen akan menjadi satu kongsi poros politik di 2024 namanya KIB.
Ibarat sebuah perkawinan.
KIB ini sudah memboking.
Semua peralatan pesta poranya itu.
Gedungnya di booking, IO-nya di booking.
Cuman orang kan bertanya tanya, siapakah nanti pengantennya?
Kalau pengantennya cocok tentu akan ada semacam perkawinan yang nanti akan meriah gitu.
Tapi sebaliknya, kalau pengantin dan pasangan pengantennya ini tidak sesuai dengan selera ketiga partai, tentu saja ini akan membazir poros ini, Mas.
Kan ini yang sebenarnya dua model kecenderungan politik yang sebenarnya terjadi per hari ini.
Saya menduga teman teman KIB ini sebenarnya sedang terus menjaga momentum politik ya.
Misalnya dengan terus mengatakan bahwa capres mereka adalah sangat prioritas di internal mereka.
Saya kira itu adalah pilihan yang cukup realistis.
Untuk apa bikin partai politik kalau tidak berani mengusung ketua umum mereka?
Bahkan saya mendorong terus ya.
Dan semoga ini bukan gimmick.
Bahwa nanti ya di meja perundingan soal capres di 2024 dari KIB itu adalah apakah Erlangga Hartarto berpasangan dengan Zulhas.
Apakah Erlangga Hartarto berpasangan dengan Pak Mardiono?
Nah, saya kira menarik sebagai sebuah pelajaran politik.
Karena salah satu fungsi dari partai itu adalah rekrutmen supaya kader-kader terbaik mereka, elit-elit mereka dipersiapkan untuk menjadi pemimpin di republik ini.
Agak lucu dan menjadi aneh kalau partai politik misalnya agak sedikit latah dengan hingar bingar di luar.
Muncul elektabilitas calon dari partai yang lain.
Bahkan mereka tidak punya partai yang seakan akan mereka jauh lebih layak untuk menjadi presiden di republik ini.
Jadi saya mendukung sebenarnya KIB ini untuk terus ya memaksakan ketua umum mereka lah yang nantinya akan bertanding di 2024.
Ini sebagai bentuk pelajaran politik supaya ya partai itu ada gunanya.
Bukan hanya sebatas perahu dipersiapkan kepada orang orang tertentu, punya elektabilitas dan punya kemungkinan menang, dan itu saja belum ada jaminan.
saya kira yang sebetulnya ini yang ditunggu bukan hanya sebatas gimmick untuk orang orang tertentu
bukan hanya sebatas gimmick untuk orang orang tertentu punya elektabilitas dan punya kemungkinan menang

Untuk merawat momentum politik, bukan hanya sebatas gimmick, untuk menjaga stamina politik supaya KIB itu terus ya diperbincangkan sebagai satu poros politik yang memang sangat layak untuk diperhitungkan di 2024.
Tapi kan tentunya kita juga harus realistis untuk mengusung calon yang potensial menang baik dari internal dan eksternal itu.
Kalau dilihat sampai saat ini segi eksternal ini memang lebih kuat.
Lebih populer begitu. Apakah ini tidak menjadi bahan pertimbangan, Mas Adi?
Ya tentu ini adalah ujian dan tantangan yang nyata bagi partai politik, Mas ya.
Kan kalau dihitung rata rata gabungan ketiga partai ini kalau dikonversi menjadi suara capres dan cawapres dari KIB kan luar biasa.
Tentu dengan kerja kerja meyakinkan konstituen mereka yang memilih di 2019 tetap memilih jagoan yang akan mereka usung di 2024.
Tapi kan KIB betul bahwa realistis ya, sedang melirik calon calon lain di luar KIB karena mereka misalnya punya nama besar.
Maka tidak mengherankan kalau ada nama seperti Ganjar Pranowo muncul.
Kemudian ada seperti Erick Thohir gitu ya, seperti Ridwan Kamil dan semacamnya.
Pikiran saya memang nantinya KIB ini akan berkompromi dengan keadaan politik.
Nanti akan ada dua irisan yang saling bersama. Mungkin satu itu dari unsur KIB, entah sebagai capres ataupun cawapres.
Yang kedua adalah unsur dari non KIB, karena mereka misalnya punya modal politik yang kuat.
Mungkin karena dia punya elektabilitas, mungkin karena dia punya popularitas.
mungkin juga karena punya modal kekuasaan
Mungkin juga karena punya modal logistik yang cukup luar biasa.
Ini skenario yang kedua.
Ini skenario yang kedua mungkin.
Kalau gitu saya langsung konfirmasi nih ke Pak Amir.
Sejak awal kan KIB berkomitmen mengusung kandidat dari kader internal partai.
Itu artinya apakah memang benar tadi yang disampaikan oleh Mas Adi akan ada kompromi kompromi tertentu?
Atau benar-benar pintu tertutup untuk mereka-mereka yang saat ini posisinya ada di luar partai?
Jadi bahasa kita, Mas Taufik, kita memprioritaskan kader internal.
Tapi kita juga rasional untuk memenangkan pertarungan Pilpres di 2024.
Artinya bahwa misalnya apakah nanti ada simulasi-simulasi yang akan kita buat untuk bisa memenangkan pertarungan itu.
Itu akan menjadi bahan diskusi.
Jadi kita bikin dulu seperti Mas Adi tadi sampaikan.
Sekarang kita kunci dulu bahwa kita sudah punya tiket untuk maju.
Persoalan nanti siapa yang kita kasih tiketnya tentu ada prioritas-prioritas.
Tapi ada juga nilai-nilai rasional yang akan menjadi pertimbangan sebelum kita memutuskan.
Kita juga akan melihat kira kira kalau misalnya koalisi yang lain yang terbentuk juga akan mengusung siapa.
Tentu itu juga akan menjadi pertimbangan kita, kita akan mengusung siapa.
Karena tentu akan terjadi persaingan-persaingan untuk mendapatkan elektoral di masyarakat.
Ini juga akan menjadi pertimbangan-pertimbangan.
Jadi bahwa kami selama ini terus membangun komunikasi.
Itu salah satu tujuannya adalah bagaimana supaya dinamika-dinamika politik yang ada di luar itu juga menjadi referensi buat kita dalam menyusun.
Strategi-strategi ke depan sebelum kita memutuskan.
Karena kan di KIB ini ada tiga partai dan kita sudah sepakat akan mengusung calon yang sama.
Tapi secara proses internal kan tetap ada kita masing-masing lakukan.
Tapi yakin bahwa kesulitan atau soliditas yang kita bangun selama ini insya Allah akan tetap kuat sampai mengusung satu calon.
Itu yang kita bisa jaminkan, Mas. Ya.
Dari hasil beberapa lembaga survei juga ada yang menyandingkan Pak Airlangga dengan Ganjar.
Dan itu elektabilitasnya meningkat.
Apakah ini juga mungkin terjadi?
Ya, namanya politik semua ada kemungkinan.
Kita tidak bisa mengatakan bahwa ini sudah pasti atau tidak.
Tapi sekali lagi bahwa injury time kita akan menentukan tentu dengan hitung-hitungan politik untuk bisa memenangkan pertarungan itu. Begitu Mas Taufik. Ya.
Baik. Nah.
Dari pertemuan kemarin juga muncul kode-kode lain.
Ada partai yang akan masuk KIB.
Yang pertama.
Identik dengan dipakai Pak Zulhas pada waktu itu berwarna biru.
Kemudian seperti warna bola yang ditenteng Pak Zulhas.
Itu dominasinya warna putih.
Kita akan lihat dulu pernyataan dari Pak Erlangga.
Kita masih komunikasi baik.
Tentu warnanya ada yang dipakai oleh kawan kita di sini.
Dan juga ada juga yang warnanya ada nuansa pakaian yang sering dipakai Bapak Presiden.
Yang bagian dari bola itu juga.
Jadi warnanya tidak jauh dari yang ada di bola ini.
Sinyalnya mengarah ke mana ini, Pak Amir?
Atau ada partai lain?
Saya tidak tahu nih yang warna sesuai dengan yang sering dipakai Pak Jokowi dan juga berwarna bola itu warna putih.
Siapa partai?
Karena begini Mas Taufik.
Karena komunikasi politik sementara kita bangun.
Sekalipun mungkin semakin mengerucut.
Tapi kita sudah sepakat bahwa teman-teman yang akan bergabung.
Ini kita tetap kunci dulu sampai resmi untuk bergabung dengan kita.
Jadi kita tetap menjaga komunikasi itu.
Tapi kita juga tetap sepakat bahwa kita tidak mungkin tidak ingin membocorkan teman-teman yang akan bergabung ini sebelum memang resmi kemudian berkoalisi dengan kita. Baik.
Yang pasti komunikasi tetap ada, Pak. Ya.
Nah, ini kan ada tiga partai nih yang memiliki logo berwarna biru.
Ada PAN, kemudian Nasdem, dan juga Demokrat.
PAN sudah jadi bagian dari Koalisi Indonesia Bersatu.
Sedangkan Nasdem sudah mendeklarasikan calon presidennya, yakni Anies Baswedan.
Posisi Demokrat tetap bersama Koalisi Perubahan meski sampai saat ini belum juga dideklarasikan.
Mas Adi, Anda melihatnya siapa yang dimaksud oleh Koalisi Indonesia Bersatu ini?
Partai mana yang akan bergabung kira-kira?
Ya, membaca pikiran elit politik itu memang agak rumit ya, Mas Taufik.
Serumit kita mengurai benang kusut.
Yang memang tidak ada ujungnya.
Tapi saya membacanya ini betul ada yang memang bergabung ya.
Meski agak sedikit berat cara penjelasannya.
Tapi mungkin juga yang kedua ini soal gimmick politik ya.
Supaya teman teman KIB ini dapat momentum politik.
Soal realitas politik kemungkinan ya partai yang berwarna biru akan berkoalisi.
Ya kalau kita menduga duga apakah itu Nasdem, apakah itu Demokrat.
Ataukah itu jangan-jangan adalah Partai Perindo?
Perindo kan juga biru, mas.
Nah, paling mungkin di antara tiga partai ini adalah Perindo.
Perindo itu adalah yang memang tautan dan irisan politiknya sama dengan KIB.
Sama sama kubu koalisional pemerintah.
Yang berusaha mencari pemimpin di 2024 adalah mereka yang bisa melanjutkan proyek mercusuar.
Legasi legasi politik yang sudah dilakukan oleh Jokowi selama dua periode.
Itu kata kuncinya.
Tapi mungkin juga Partai Demokrat ya, dengan satu catatan bahwa KIB itu menawarkan sesuatu.
Yang jauh lebih fantastik ketimbang apa yang diberikan oleh Nasdem.
Sebut saja misalnya Demokrat itu mematok harga mati cawapres bagi AHY.
Tapi sejauh ini kan belum ada kabar baik.
Apakah ahy akan diterima sebagai pendamping Anies atau tidak.
Kalau KIB memberikan satu slot kepada AHY, minimal cawapres misalnya.
Entah siapa nanti capresnya, sangat mungkin iman politik Partai Demokrat akan goyang.
Dan bergabung dengan KIB.
Tapi kalau tawaran KIB.
Itu masih di bawah Nasdem, kok rasa rasanya agak sulit bagi Partai Demokrat untuk bergabung.
Atau yang ketiga, kemungkinannya ya Partai Nasdem.
Dengan catatan Nasdem itu tidak mendapatkan tiket pencapresan untuk mengusung Anies maju di
Nggak punya teman, kesulitan misalnya untuk mengusung calon.
Karena dalam undang undang politik kita disebutkan bahwa partai politik kalau tidak bergabung dalam poros koalisi.
Maka dia sangat mungkin tidak bisa untuk mengikuti pemilu pemilu seterusnya.
Karena Nasdem tidak dapat tiket, tidak bisa ngusung Anies.
Ya terpaksalah harus bergabung entah dengan poros apa pun, salah satunya dengan KIB.
Tiga tiga kemungkinan ini yang menurut saya soal warna biru itu ya.
Tapi ala kulihal di atas segala galanya, kok saya membaca ini jauh lebih yakin bahwa ini adalah gimmick ya sebenarnya.
Karena kalau di antara kemungkinan kemungkinan yang tiga itu, terutama Demokrat dan Nasdem.
Kalau bicara saat ini agak sulit mereka itu akan berkongsi dengan.

Semangat Nasdem dan Demokrat itu tentu ingin melawan kekuasaan dan dominasi politik kubu pemerintah saat ini.
Entah siapa pun nantinya yang akan diusung oleh mereka.
Ini gimmick, kemudian mencari momentum politik supaya orang melihat ya.
Kib ini serius sebagai partai yang inklusif, koalisi yang terbuka kepada siapa pun.
Dan sedang melakukan beauty contest, mencari sosok sosok potensial yang kira kira diusung potensial maju di 2024 nantinya.
Saya membaca itu ya.
Terbuka untuk siapa pun, tapi Pak Zulhas secara terang-terangan kemarin memprioritaskan Pak Airlangga Hartarto untuk maju dalam tanda petik sebagai capres.
Kita dengarkan pernyataannya berikut ini.
Kalau kriterianya Pak Jokowi kan.

Lihat aja tuh Pak Airlangga, kerutan semua tuh wajahnya.
Ya tentu Golkar sebagai

kalau tidak ada kemampuan berarti tidak ada apa apa kan

Layak pemenang pemilu nomor 2 untuk jadi capres.

Apakah pernyataan dari Pak Zulhas ini akan mempersulit mereka yang akan bergabung dalam koalisi Indonesia Bersatu?
Karena secara tegas tadi sudah disampaikan bahwa memang prioritas adalah kader internal partai.
Pak Amir, bagaimana tanggapan Anda?
Ya, kalau kita dengar ya kesepakatan-kesepakatan yang kita buat bahwa secara internal kita akan memprioritaskan ketua-ketua umum partai kita.
Tapi karena kita adalah sebuah koalisi yang inklusif, kita masih terbuka juga.
Dan intinya saya jelaskan tadi bahwa dalam kontestasi Pilpres nanti KIB ini ingin memenangkan kontestasi.
Nah, untuk bisa memenangkan itu kan juga kita akan memperhitungkan, kita akan berhadapan dengan siapa.
Artinya calon-calon lain atau misalnya koalisi lain akan mengusung siapa.
Tentu ini juga akan menjadi pertimbangan kita sebelum kita memutuskan siapa.
Karena bagaimanapun tentu tingkat keterpilihan elektoral juga akan menjadi penentu untuk kemenangan itu.
Ini juga akan menjadi pertimbangan.
Jadi di KIB sendiri kita diskusinya masih sangat cair, sangat panjang.
Tapi kita sudah mengerucut, kira-kira kita mau mengarah ke mana.
Ini yang saya kira disampaikan oleh para ketua kita semalam.
Bahwa.
Semakin banyak kemajuan, semakin mengerucut.
Dan yang pasti adalah kita tetap solid untuk memegang satu tiket bagi capres atau cawapres yang akan kita usung. Ya.
Itu yang paling penting.
Yang menarik tadi yang disampaikan Mas Adi, saat ini kan realitasnya banyak orang yang kelihatan populer,
Kemudian narsis juga di media sosial, dikenal publik.
Tapi nyatanya tidak punya rekam jejak politik yang bagus-bagus amat begitu ya.
Atau juga bahkan tidak ada temannya begitu.
Apakah ini juga yang jadi salah satu alasan dinamika masih ada tarik-menarik nama?
Pasti itu juga akan menjadi pertimbangan, Mas, bahwa nanti di medsos.
Atau mungkin di media kita lihat dari hasil-hasil survei yang ada, kita lihat ada calon-calon yang punya tingkat elektabilitas yang tinggi.
Tapi kan kita juga akan lihat apakah mereka betul-betul bisa maju atau tidak.
Karena masih butuh tiket untuk bisa mengusung.
Percuma kita punya tingkat elektabilitas tinggi kalau ternyata kita tidak punya tiket untuk maju.
Nah, ini juga akan menjadi pertimbangan kita di KIB.
Makanya tadi kalau misalnya Pak
Zulhas mengatakan menjadi prioritas di ketua ketua.
Ya hitungan kita seperti itu.
Kita akan berhadapan dengan siapa?
Itu juga yang memang Anda lihat, Mas Adi?
Ya, saya kira memang sejauh ini pastinya partai partai politik itu memasang call tinggi ya bagi internal mereka.
Ketum ketum mereka adalah figur figur yang pastinya di endorse pertama kali untuk ditawarkan dalam meja perundingan nantinya.
Ini kan pertaruhan antara kepentingan elit yang saat ini punya tiket pencapresan dengan suara suara publik yang misalnya mengarah kepada mereka yang tidak punya partai tapi punya elektabilitas tinggi.
Jadi saya di awal agak ngegas memang, Mas ya.
Ya memang ini adalah tiga partai yang sudah bisa ngusung loh.
Ya sudah, tutup mata aja daftarin.
Capresnya Erlangga, cawapresnya Mardiono.
Atau capresnya Erlangga, capresnya Zulhas.
Nah, persoalan elektabilitas bisa difikirkan.
Bukankah nama nama lain yang punya elektabilitas sampai ke langit itu sampai sekarang ya layamutu walayah.
Jadi nggak jelas perahu politiknya dan nggak jelas juga apakah akan dapat perahu ataupun tidak.
Ini kan sebenarnya tarikan tarikan nafas bahwa partai politik itu adalah instrumen rekrutmen elit yang memang dipersiapkan untuk bertanding di 2024.
Nah, kalau itu tidak dilakukan oleh KIB, ya apa bedanya?
Kib dengan yang lain.
Toh ujung ujungnya akan memilih orang lain, non partai, outsider yang karena dia punya adaptasi yang cukup luar biasa di level publik.
Elektabilitasnya bagus, maka diusung.
Kan itu balik ceritanya, Mas. Iya, tadi.
Tadi juga kan Anda sebutkan bahwa berbeda dengan koalisi yang lain yang banyak gimmicknya gitu.
Ternyata KIB juga yang tadinya adem ayem sekarang bergimmick juga dengan kode-kode politik itu.
Apakah tidak takut bahwa nanti kepentingan dari
Para elit politik ini semakin besar sehingga akhirnya justru malah tidak tercapai koalisi yang solid begitu ke depannya?
Bagaimana Pak Amir?
Ya, kalau komitmen dan kesepakatan yang kita bangun sebenarnya sudah sangat dalam ya.
Jadi untuk Mas Taufik saja ketahui bahwa kalau kita ingin mengatakan bahwa komitmen yang dibangun oleh KIB itu.
Saya ingin mengatakan bahwa itu sudah sangat kuat, fondasinya sudah sangat kuat.
Persoalan nanti ke depannya pada akhirnya kita akan memutuskan siapa.
Itu pun sebenarnya kriterianya kita sudah buat.
Cuma kan dalam proses-proses politik yang ada ya tentu kita juga masih melihat momentum yang tepat untuk kita mengatakan bahwa.
Ini loh, seperti yang disampaikan tadi Mas Adi misalnya ya.
Pak Zul semalam sudah bocorkan.
Kita ada prioritas-prioritas, tapi kita inklusif masih terbuka.
Kalaupun misalnya ternyata misalnya partai-partai yang bergabung ke depan ini kemudian juga ingin mengajukan calon-calon, itu juga masih menjadi bahan diskusi kita.
Kriteria-kriteria yang kita buat saya kira sudah cukup jelas lah seperti yang disampaikan oleh Pak Sultan semalam.
Baik, terakhir ke Mas Adi ini.
Secara perolehan suara dari berbagai lembaga survei, dua partai politik dalam KIB ini, PAN dan P3, masih ada di posisi terendah.
Apakah salah satu caranya untuk mendongkrak elektabilitas tentunya harus mengusung capres yang unggul?
Ya, saya kira sebenarnya KIB itu sedang menghadapi suara suara publik.
Kib itu berkomitmen bukan figur sentris ya.
Yang menonjolkan figur tertentu yang kemudian jadi jualan politik.
Kib ini kan sejak awal menegaskan adalah kreativitas ide ide.
Tapi kan belakangan orang juga bosan dengan ide ide KIB, Mas. Bicaranya tentang polarisasi, anti politik identitas.
Nah, oke, polarisasi dan anti politik identitas semua orang sudah bicara, semua poros politik bicara.
Tapi kan pada akhirnya publik bertanya, mana jagoannya?
Nah kan ini yang sebenarnya sedang ditunggu.
Nah, di
Kib kebingungan untuk menjawab itu.
Biar penasaran dulu, Mas. Sementara yang lain,
Biar penasaran tuh.
Nah, yang kedua, yang terakhir menurut saya yang kedua.
Kib tentu saja sedang toleh kanan, toleh kiri.
Kira kira poros politik itu siapa jagoannya.
Kalau jagoannya nggak terlampau kuat ya saya kira internal itu adalah putusan yang paling rasional bagi mereka.
Tapi kalau kanan kiri lawannya adalah mereka yang elektabilitasnya bagus, hingar bingar politiknya dapat.
Ya tentu KIB juga berhitung.
Nggak mungkin mereka akan ketinggalan zaman.
Nggak mungkin mereka itu berkoalisi hanya untuk kalah, Mas.
Nah, ini yang sedang dicari betul momentumnya.
Baik, baik. Kita tunggu saja deklarasinya segera siapa yang akan nama yang akan diusung dari Koalisi Indonesia Bersatu.
Terima kasih Mas Adi Prayitno, Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Dan juga Pak Amir Uskara selaku Wakil Ketua Umum P3 telah bergabung bersama CNN Indonesia Prime News malam hari ini.
Salam sehat selalu.
Assalamualaikum, terima kasih.
Terima kasih Mas Taufik, terima kasih Mas Adi.